Aduh, gawat ini.
Duh, ke mana sih?
Perasaan di sini deh tadi.
Ada kontrakan? Ada, semua barangnya juga udah ada, tinggal nempatin aja. Berapa, Bu? 2 juta. Mahal sekali. Iya, ini kan lokasinya di pusat kota, ke mana-mana juga gampang. Jadi emang
Mana ada aku uang sebanyak itu.
Gajiku kan juga harus dipotong buat bayar utang-utang sama Pak Raka.
Gimana, jadi nggak?
Maaf Bu, nanti dulu, uang saya nggak cukup.
Teh udah, gula udah, terus susu anak-anak juga udah. Apa yang belum ya?
Eh, lo lihat kan perempuan itu?
Lo ikuti perintah gue tadi. Sekarang.

Gue gak.
Lo terima akibatnya.
Awas, Bu!
Motor yang tadi kok sepertinya mau sengaja nabrak ibu.
Mbak, terima kasih ya, Mbak, ya.
Mbak udah nyelamatin nyawa ibu.
Halo, Mbak.
Mbak sampai luka kayak gini lecet-lecet.
Udah gak apa-apa kok, Bu.
Soalnya kalau nggak segera diobatin, lukanya takut infeksi.
Jangan ditolak ya, Mbak, ya.
Deket kok, di sebelah sana aja.
Ibu gak apa-apa.
Dasar nggak becus.
Aduh, gawat ini.
Mas.
Di sini deh tadi.
Gisel ya sekarang?
kamu kenapa bisa ada disini
Ya nggak kenapa-napa.
Udah pakai identitas baru yang aku kasih?
Gila. Berubah banget loh kamu. Mobil baru. Makin kaya nih.
Wangi lagi, gak bau matahari. Cantik. Jangan kurang ajar ya.
Siapa sih yang kurang ajar?
Urusan kita tuh udah selesai. Minggir kamu, awas.
Mas, lepasin tangan aku. Nesa. Lo
Lepasin tangan aku.
Enggak. Aku gak akan kasih bonus apa pun sama kamu.
Lepasin atau enggak aku teriak sekarang ya.
Lo liat ntar ya, lo bakalan nyesel.
Maaf ya, Mbak ya, agak perih sedikit.
Lecet-lecetnya banyak banget.
Bu, makasih, Bu.
Justru ibu yang berterima kasih sama.
Eh, maaf, Mbak siapa?
Oh iya, sama Mbak Naya. Terima kasih ya, Naya, udah nolongin ibu.
Masih inget sama Tante?
Iya Tante, aku masih ingat.
Kalian sudah saling kenal?
Iya, Bu. Waktu itu aku minta tolong ke tante pas.
Temen kamu itu gimana? Waktu itu jadi minta tolong untuk bantu temennya. Dia gimana kabarnya sekarang?
Dia sekarang udah gak tinggal di sini lagi, Tante.
Dia udah diadopsi.
Kok Tante bisa ada di sini?
Ini loh sayang, tadi Tante Naya ini bantuin ibu waktu mau ditabrak sama motor.
Ini sebenarnya lagi cari kontrakan, Bu.
Tapi ternyata kontrakan di daerah sini itu mahal.
Mbak, sekitar sini itu harganya memang udah tinggi.
Tapi maaf ya Mbak, kalau memang nggak keberatan, Mbak Naya boleh tinggal di sini.
Gak usah bayar.
Enggak, Bu, nanti saya merepotkan.
Mbak, enggak kok, enggak repot. Justru kita semua di sini malah senang.
Masih ada kamar yang kosong kan ya, Nak ya?
Anggap saja sebagai ucapan terima kasih Ibu sama Mbak Naya.
Tante, Tante tinggal aja di panti ini.
Tapi saya harus kembali ke kontrakan yang lama, Bu.
Soalnya masih ada beberapa barang di sana sama balikin kunci kontrakan.
Tante mau aku temenin gak?
Gak usah, Nak. Nanti kamu capek.
Kamu di sini aja.
Iya dong. Tante pasti balik ke sini.
Yaudah kalau gitu hati-hati. Tasnya boleh disimpan sini aja, Mbak.
Nanti sama Aura disimpan di kamar.
Ya, nanti aku masukin ke kamar.
Alhamdulillah ya Allah, dengan adanya Naya di sini.
Bisa mengobati kesedihan Aura yang kemarin batal diadopsi.